Kamu itu sebenarnya pinter juga ya, Boy, milih cewek.
Yang gak cemburuan, yang gak ribet, yang gak matre.
Apa selama ini mama yang salah ya, Boy?
Cuma menilai Reva dari tampilan luarnya aja yang tomboy.
Tapi enggak, enggak, enggak.
Mama gak salah, Boy.
Reva itu memang cocok sebagai pacar.
Ya oke lah, bisa bisa jadi pacar kamu.
Ya ini semua keterpaksaan dari nyokap gue.
Tapi sampai kapan pun, sampai gue mati pun.
Gue masih tetap menyayangi dan mencintai Boy.
Yes, cakep banget nih.
Ini bisa jadi bukti kuat buat gue kasih ke papinya Reva.
Aduh, tapi.
Nasi udah menjadi bubur.
Boy bukan jodoh lo.
Lo salah. Gue yakin banget.
Sebenarnya di dalam hatinya Boy itu.
Boy masih sangat menyayangi gue.
Sangat mencintai gue.
Seperti gue masih menyayangi dan mencintai Boy.
Gue yakin banget.
Dan gue yakin lagi ya, Haikal.
Suatu saat nanti kita bakalan bisa kembali lagi.
kita akan kembali lagi
Gue akan buktiin ke lo.
Dan kita akan menikah dan hidup bahagia.
Gue akan buktiin.
Lu sadar dong, Adriana.
Boy itu gak mau balik lagi sama lo.
Gue akan buktiin ke lo.
Udah kan? Oke, bye-bye.
Kal, video rekamannya udah ada nih di handphone.
Hasilnya keren banget nih.
Wah, lu mau lihat?
Gue ngerekam semua pembicaraan kita tadi di HP gue.
Ian baik deh.
Ian, bawa sini. Ian! Oh.
Bawa sini dong.
Gue gak bakal balikin lah handphone ini.
Gue udah susah payah ngambil angle dari situ.
Lo berdua jahat banget ya.
Haikal, balikin handphone lo.
Lo butuh apa? Uang? Berapapun?
Lo kan tukang makan.
Dan suka makan gratis.
Bau satu kampung.
Se-RT, se-RW, semuanya gue bayarin.
Mau berapa? Mau berapa? Ayo.
Yang penting itu.
Lo hapus, kasih ke gue.
Makan kau.
Tapi sorry Adriana, gue udah makan.
Lu tenang aja.
Video ini gak bakal gue kasih ke siapa-siapa kok.
Ya palingan papinya Reva.
Ian lu.
Gak.
Kal.
Dengerin gue.
Kita cuma pengen lo ngebatalin Reva masuk ke asrama sekolah.
Udah itu aja.
Kalau soal itu gue gak bisa sama sekali.
Dia tetap harus pergi dari rumah gue, oke?
Dan sekarang itu HP kembaliin ke gue.
Ian, bawa sini HP-nya Haikal.
Udah, gue capek nih. Udah, gue capek nih.
udah gue capek nih
Gue capek, gue nyerah, terserah.
Lu capek? Sama.
Lo lakuin aja apa yang kita mau.
Karena HP ini HP gue.
Videonya di HP gue.
Jadi gue bisa langsung kasih ke Reva.
Dan ke bokapnya Reva.
Itu kalau lo gak mau ngakuin apa yang kita mau.
Marissa udah tahu kalau gue ini mantannya Boy dan pernah nikah.
Boy, Boy kayaknya udah tahu kalau gue ini.
Istrinya Mas B.
Dan Mas B itu adalah papinya Reva.
Kalau video ini sampai ke tangan BHB.
Siapa tahu besok Aden teh lebih didekatkan lagi sama Neng Repa.
Ah, deh.
Supaya hatinya Aden tenang, ikhlas.
Mendingan Aden sholat atau ngaji.
Daripada galau-galau jiga kieu.
Aduh, kasihan atuh sama hatinya Aden nya.
Boy juga bingung kenapa Boy galau gak jelas gini ya.
Den, Arana oge anak ngora.
Budak muda, anak muda.
Ya pasti seperti itu.
Dan cintanya pun masih buta.
Nih, Bibi bawa susu diminum.
Ini cemilannya dimakan. Ya.
Habis itu Aden bersih-bersih.
Ira, Bira.
Ngerasa waktu masih SD, Bi.
Aden, malahan Aden tadi mata bibi mah.
Masih inget bibi mah yang ngagandong-gandong Aden.
Sok tuh diminum, dimakan, ya. Bi, makasih, Bi. Ingat, obat kalau itu sholat. Boy.
Kamu itu sebenarnya pinter juga ya, Boy.
Cemburuan, yang gak ribet, yang gak matre. Hah, apa selama ini mama yang salah ya, Boy? Cuman menilai Reva.
Tampilan luarnya aja yang tomboy. Tapi enggak.
Mama gak salah, Boy.
Reva itu memang cocok sebagai pacar.
Ya oke lah, bisa bisa jadi pacar kamu.
Karena kan kamu lagi suka motor.
Sama kan, Reva juga sukanya motor.
Tapi kalau jadi istri itu gak cocok tau, Boy.
Seorang istri itu harus berpenampilan tuh anggun, cantik.
Sementara Reva, aduh, tomboynya gak ketulungan.
Jadi baiknya tetap cariin cewek yang pas buat Boy atau gimana ya?
Mama juga gak mau kalau kamu pacaran sama pilihan papa kamu, Boy.
Kamu harus pacaran sama pilihannya mama tahu.
Tidurnya ribet banget sih nih aki-aki.
Gak tau apa, gue tuh lagi kesel.
Dia pergi.
Buset, berisik banget nih aki-aki.
Gue kan lagi mikir gimana caranya gue bisa ambil hpnya Haikal.
Apa yang harus gue lakuin?
Oke, tenang Adriana, tarik nafas.
Gak boleh kebawa emosi.
Lo harus tenang, lo harus tenang.
Lo harus mikirin apa yang lo harus lakuin.
Aku harus ke kosannya Haikal.
Gue harus diam-diam ambil handphone Haikal.
Ngapain gue ke kosannya Haikal?
Itu sama aja gue cari mati dong kalau gue ke sana.
Diem-diem ngambil handphone tanpa ketahuan.
Apa kedengeran suara gue atau apa pun itu.
Gue harus ngelakuin sesuatu untuk ngapus itu di handphonenya Haikal.
Tapi gimana caranya supaya Haikal sama Ian gak bisa ngertak-gertak gue kayak gini lagi.
Gak bisa jadi gue jadi budaknya mereka berdua.
Aduh, gak tenang banget sih hidup gue.
lo itu sebenarnya kenapa sih